Jadi kangen, nggak tembem kayak Mas Wisnu. Iya, ya udah, ya udah. Oke ya, mungkin Pak Wisnu itu dia diem-diem naksir sama Bude ya. Ayo deh Bude, dia mungkin penggemar gelapnya Bude.
sana gak sebelon bude setrika otak kamu biar gak kusut sana
Lagian sih. Jadi kalau Pak Wisnu bukan mantan pacar, bukan penggemar gelap, Pak Wisnu apa dong?
Padahal tadi nyaris saja Bude ngomong. Kenapa dia pakai sadar aku lagi ngorek-ngorek info sih?
Padahal aku udah dengerin omongannya soal mantan-mantannya segala lagi.
Sekarang aku harus cari informasi ke mana lagi ya?
Penasaran banget, Pak Wisnu itu siapa sih sebenarnya? Aku selalu merasa ada yang aneh sama dia.
Oke, aku akan ke rumah Amira nemuin Pak Wisnu. Aku harus tahu siapa dia sebenarnya.
Bu, tunggu, Bu.
Sana pergi, Amira. Dengerin Amira dulu.
Enggak, Ibu nggak mau dengar apa pun dari kamu. Ibu.
Ibu dengerin Amira dulu dong.
Cukup, Amira, cukup.
Hati ibu udah sakit, Amira. Dan ibu tidak mau mendengar apa pun yang.